Saudara, PKS yang tampak ingin dirangkul oleh Prabowo sepertinya bakal terganjal oleh Partai Gelora.
Gelora resisten menolak PKS bergabung, lalu benarkah ini berpotensi untuk mengancam kesulitan koalisi Prabowo?
Kita akan bahas sore hari ini di Rumah Pemilu bersama dengan Direktur Algoritma Research and Consulting,
Sekaligus juga dosen ilmu politik dari Universitas Indonesia.
Kalau Gelora bilang PKS ini kan nggak punya gagasan untuk bergabung dengan Prabowo, untuk koalisinya Prabowo.
Apa yang bisa Anda baca dari pernyataan Partai Gelora ini? Ini penolakan secara tegaskah terhadap PKS?
Iya, kita harus memahami bahwa PKS dan Gelora itu memang punya dinamika ya.
Jadi itu satu konteks yang menjadi latar belakang.
Kenapa kemudian di akhir ketika.
Pembicaraan terkait dengan koalisi pemerintahan hari hari ini semakin hangat.
Kemudian pasti ada resistensi dari salah satu anggota koalisi yang sedang berbentuk.
Dan di situ kemudian kita bisa memahami karena memang Gelora dan PKS memang yang seperti tadi sudah dijelaskan.
Cerita lama yang kemudian menyebabkan dua partai ini terbelah gitu ya.
Ya memang betul ketika dihadapkan dalam konteks pilihan politik.
Ketika misalkan pihak yang lawan dalam konteks politik di internal sudah memutuskan menjadi bagian dari politiknya Pak Prabowo.
Dan terus kemudian tiba tiba ada lawannya kemudian mau berusaha masuk, ya pasti akan ada resistensi.
Jadi ini sama aja ketika kita bicara soal manusia juga gitu.
Tadinya kita emosi, pernah sering berantem gitu ya.
Nah, yang berantemnya pihak sebelumnya itu masih agak agak emosi, tersinggung.
Nah, itu yang menurut saya masih terjadi gitu ya.
Apa namanya, bagi pihak yang sedang berada di dalam koalisinya Pak Prabowo gitu ya.
Untuk melihat kok PKS mau ikutan gabung gitu ya.
Padahal kemarin dia berada di posisi yang.
Mas Adit, resistensi dari Partai Gelora ini lebih kuat ke mana?
Khawatir jatah menterinya berkurang atau memang benar-benar pure karena konflik internal masa lalu?
Dugaan saya lebih ke masih belum selesainya ya.
Para elit politik di kedua partai ini di masa lalunya ya.
Saya pikir kalau soal jatah menteri segala macam.
Kalau kita bicara soal posisinya Gelora sih sebenarnya relatif.
Akan sangat berbeda gitu ya ketika dihadapkan dalam konteks yang lain.
Misalkan Nasdem, PKB yang jauh lebih besar perolehan suaranya.
Dan mereka ternyata tidak resisten gitu ya.
Tapi ini kan memang akan menjadi sangat spesifik ketika PKS gitu.
Karena memang ada masa lalu yang kelihatannya masih sedang diperbincangkan.
Jadi itu Mbak, jadi lebih melihat itu ya.
Karena itu menurut saya menjadi ganjalan yang saya pikir masih sesuatu yang.
Perlu diselesaikan dan saya pikir nggak bisa waktu dekat gitu ya.
Berproses yang panjang juga itu menurut saya.
Oke, Anda membacanya agak sulit ya, kalaupun iya perlu waktu yang lama ya.
Partainya kan nggak lolos parlemen, ya.
Apakah penolakan dari Gelora ini bakal didengar oleh Prabowo?
Ya, dugaan saya tentu Pak Prabowo juga ketika misalkan.
Yang menyampaikan ingin merangkul semua pihak.
Agar kemudian membantu pemerintahan beliau ke depan gitu ya.
Tentu orang akan punya spekulasi dan juga punya harapan gitu ya.
Yang kalah di 01 dan 03 juga kemudian dikasih harapan.
Tentu disambut gitu ya.
Tentu akan juga mempengaruhi pemikiran Pak Prabowo dan juga tentu di koalisi.
Cuma saya meyakini bahwa ketika diajak atau tidak ini kan kemudian harus dibicarakan bersama.
Partai politik yang sudah tergabung ya.
Yang sudah berjuang atau berkontestasi di awal kompetisi pilpres gitu.
Nah, tentu ketika ditanyakan ya pasti ada reaksi gitu ya.
Dan itu reaksi itu yang kemudian akan diputuskan apakah iya atau tidak.
Dan menurut saya Pak Prabowo pasti akan punya pertimbangan pertimbangan yang saya pikir akan menarik gitu.
Oke, sambil menunggu pertimbangannya Pak Prabowo. Oke.
PKS versus Gelora ini bisa menjadi potensi gesekan internal di koalisinya Prabowo.
Kalau memang iya, bagaimana nanti bisa mengakomodirnya agar koalisi bisa tetap solid?
Karena yang Nasdem juga belum selesai, yang PKB juga belum selesai.
Ya, saya pikir memang ini satu hal yang konsekuensi ya.
Dari sebuah kompetisi yang namanya pilpres gitu.
Ketika misalkan pemilunya selesai, pemenangnya sudah ditetapkan gitu ya.
Kemudian ada upaya untuk merangkul.
Dan pada sisi yang lain tentu teman yang sudah berkoalisi sejak lama, sudah sejak awal sama sama berjuang gitu ya.
Kemudian tiba tiba ada yang masuk, tentu akan ada resistensi gitu ya.
Nah, resistensi itu yang kemudian dipersoalkan di antara mereka gitu ya.
Tapi dalam konteks tertentu mereka akan patuh, Mbak, sama yang namanya presiden terpilih gitu ya.
Namanya Pak Prabowo dalam konteks ini.
Sehingga tentu meskipun ada gejolak, ada cerita gitu.
Saya pikir nanti satu titik tertentu ya akan patuh gitu.
Dengan komitmen awal bahwa mereka akan bersama sama gitu untuk menjalani pemerintahan ke depan gitu.
Jadi ya dinamika di dalam konteks itu saya pikir wajar gitu.
Tapi pada sisi yang lain tentu kepatuhan ataupun.
Karena pada sisi yang lain juga mereka harus bisa memahami bahwa ini harus tetap jalan.
Apa pun keputusannya itu ya dikembalikan kepada presiden terpilih dalam konteks ini.
Pak Prabowo ya, keputusan itu akan seperti apa.
Mas Adit, Daniel Anzar Simanjuntak kan kemarin sempat bilang kalau Prabowo ini kan sedang mengalami apa ya?
Di satu sisi Prabowo Subianto ingin merangkul semua pihak.
Tapi di sisi lain harus realistis kan terhadap koalisi.
Karena terlalu besar, kemudian juga bagaimana dengan koalisi yang memang dari awal atau sejak awal sudah mendukung pasangan Prabowo Gibran.
Sebenarnya langkah apa yang harus diambil oleh seorang Prabowo Subianto, presiden terpilih?
Yang kita bicarakan di dalam sistem politik dan pemerintahan kita hari ini kan sesuatu yang berbeda gitu ya.
Antara koalisi di dalam pencalonan pilpres dan pelaksanaan pilpres dengan koalisi pemerintahan sesudah pilpres.
Nah, karena itu dua hal yang berbeda, maka tema ini kemudian menjadi sesuatu yang kemudian harus dibicarakan gitu ya.
Bahwa bisa jadi dan dimungkinkan bahwa koalisi yang terjadi pasti.
Pilpres itu akan berbeda dengan koalisi ketika pemerintahan itu dijalankan.
Artinya bisa jadi jauh lebih gebuk, lebih besar, lebih tambun dan segala macam.
Nah, itu yang saya pikir harus dipahami dan disadari gitu dari sejak awal juga ketika pembuatan koalisi itu terjadi gitu ya.
Sehingga kemudian langkah strategisnya adalah menurut saya ya perlu dibedakan mungkin.
Perlakuan, apa juga mungkin jabatan, posisi gitu ya, atau bahkan mungkin hal hal strategis apa yang kemudian.
Meskipun ini koalisinya besar gitu ya, mana yang kemudian Pak Prabowo bisa mengatakan.
Sebagai contoh, sebagai masukan untuk mengatakan mana yang menjadi kawan yang loyalis ke beliau gitu.
Yang dari sejak awal, mana yang baru gabung belakangan dengan porsi yang seperti apa.
Jadi saya pikir itu ada dinamika yang.
Pasti akan dibicarakan di dalam koalisi.
Atau bahkan nanti siapa yang baru masuk belakangan.
Namanya dulu jadi lawan politik, sekarang mau diajak kawan.
Itu porsinya seperti apa, apakah belum masuk kabinet atau belum.
Itu menurut saya bagian dari dinamika yang saya yakin dibicarakan di koalisi.
Termasuk juga harus perlu kehati-hatian ya terhadap koalisi gemuk.
Yang nanti kemungkinan akan terjadi dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Sekaligus juga dosen ilmu politik dari Fakultas Ilmu Sosial Ilmu Politik Universitas Indonesia.